Ribuan buruh dari berbagai daerah memeriahkan Hari Jadi Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia ke-50.
Di Balai Sarbini Setiabudi, Jakarta Selatan, Senin siang.
Dalam perayaan ini, Presiden Joko Widodo yang hadir secara virtual menyatakan.
Kspsi diharapkan konsisten memperjuangkan kepentingan pekerja Indonesia.
Terus mengikuti perkembangan zaman.
Serta bermitra dengan seluruh pemangku kepentingan untuk mewujudkan hubungan industrial yang berkepentingan.
Presiden KSPSI Andi Gani Nena Wea menambahkan pihaknya akan bekerja sama dalam bidang pendidikan.
Advokasi pekerja dan pertukaran pengurus serikat pekerja.
Untuk solidaritas dan stabilitas para serikat pekerja di negara ASEAN.
Sementara itu, untuk mendorong target percepatan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Presiden dan jajaran Menteri Indonesia Maju menggelar rapat terbatas perekonomian.
Kondisi ekonomi saat ini terbantu dengan harga komoditas dan kinerja ekspor yang baik.
Pemerintah menatap tahun 2024 sebagai tahun krusial karena pemerintah berusaha memaksimalkan bonus demografi.
Dan menghindari jebakan negara berpendapatan menengah agar mampu bersaing dengan negara maju.
Nah, strategi yang mendorong pertumbuhan perekonomian.
Yaitu pertama langkah antisipatif agar ekonomi tetap resilient.
Antara lain implementasi dari Perpu Cipta Kerja.
Kemudian dari implementasi dari Undang-Undang P2SK dan HKPD.
Dan kemudian tentu kebijakan transformasi melalui hilirisasi sumber daya alam.
Transisi energi, peningkatan SDM.

Selain itu, pemerintah juga menyoroti ketersediaan pangan untuk menghadapi perubahan cuaca yang mengakibatkan merosotnya hasil pertanian.
Tim Liputan CNN Indonesia.